Kita ke informasi lainnya, sebuah perahu penyeberangan terbalik di perbatasan Kabupaten Tuban dan Bojonegoro, Jawa Timur.
Akibatnya, para penumpang jatuh dan terseret derasnya arus sungai.
Peristiwa pada Rabu siang itu terekam kamera handphone warga yang sedang menumpang perahu penyeberangan lain.
Terlihat korban berusaha menyelamatkan diri.
Kecelakaan bermula saat perahu yang dikemudikan Kasian membawa sejumlah penumpang dan sepeda motor.
Dan perahu meraju atau melaju dari wilayah Ngadirejo, Tuban menuju Semambung, Bojonegoro.
Namun saat melintasi pusaran air, perahu tiba-tiba terbalik.
Belum diketahui jumlah penumpang dalam perahu tradisional tersebut dan hingga saat ini baru 11 orang berhasil diselamatkan.
Tim SAR gabungan Tuban dan Bojonegoro masih terus melakukan pencarian terhadap korban hilang.
Nggak tahu, Pak. Kalau sepeda sekitar 9-10-an paling, Pak. Kalau orangnya berapa kurang tahu.
Bisa selamat tadi gimana, Pak?
Tadi ditulungi sama orang tambang pasir itu, Pak.
Sampai dengan saat ini yang bisa kita identifikasi sejumlah 18 orang dan yang sudah kita temukan 11 orang.
Orang dalam keadaan selamat.
Berarti 7 orang ini masih dalam pencarian? Betul.
Tujuh orang masih kita lakukan pencarian sampai dengan saat ini.
Sudah pasti jumlah 18 itu, Pak?
Untuk ini jumlah yang bisa kita identifikasi, Pak.
Jadi bukan jumlah penumpang, tapi jumlah orang yang menumpang yang sudah bisa kita identifikasikan. Namanya.